Sekarang udah mulai gelap.
Gue harus bisa secepatnya nemuin Putri.
Putri pasti ketakutan.
Kenapa kamu harus bohongin ibu, Put?
Kalau mau pergi sama pangeran.
Kenapa kamu harus minta Citra?
Untuk bohongin ibu.
Ibu benar-benar takut.
Kalau kamu sampai kenapa-napa, sayang.
Padahal harusnya dia laporan sama aku.
Gimana hasil pertemuannya sama Pak Remon?
Dia sengaja menghindar dari aku.
Aku nggak ikutan dalam bisnis besar dari Pak Raymond itu.
Kok nggak keluar nomornya?
Ada apa malam-malam teleponnya?
Papanya Pangeran Alexander.
Kenapa jalannya lambat kayak gini sih?
Saya harus cepat sampai ke sana mau nemenin pangeran.
Kenapa gak ada satupun dari temennya pangeran yang hubungin aku?
Aku harus tahu kondisi pangeran malah dari pihak kantor Paralayang?
Harusnya Pangeran mau dengerin aku untuk jauhin cewek asongan.
Kalau sudah kayak gini, aku jadi bingung harus buat apa.
Jadi maksudnya pangeran sama putri dan teman-temannya main paralayang.
Dan mereka jatuh di tengah hutan di daerah puncak.
Begitu maksudnya, Pak?
Tapi petugas sekarang dalam pencarian kan?
Baiklah kalau gitu.
Saya akan segera ke sana.
Cewek asongan itu benar-benar selalu membawa sial.
Macet, Pak, habis hujan.
Semoga pangeran berhasil ditemukan dalam keadaan selamat.
Aku gak peduli dengan kondisi cewek asongan.
Aku gak mau pangeran sampai kenapa-napa.
Apalagi belum lama ini dia habis jatuh dari jembatan.
Setelah kejadian ini.
Aku akan paksa pangeran untuk tinggal bersama aku.
Dan menjauh dari cewek asongan pembawa sial.
Apa nggak ada jalan lain?
Coba kita cari jalan lain, Jang.
Mau sampai kapan kita di sini kalau kayak gini?
Gak ada jalan lain, Pak. Setahu saya jalan ini aja.
Apa aku naik ojek aja supaya bisa cepat sampai ke sana?
Kok berhenti, Kang?
Sepertinya kita mulai berpencar dari sekarang.
Karena hutan ini sangat luas.
Nggak efisien kalau kita mencari seperti ini.
Pokoknya kita harus lakukan yang terbaik.
Supaya kita bisa menemukan pangeran sama putri.

Ada pergerakan dari titik GPS, sepertinya mereka beranjak belum jauh dari titik jatuh mereka.
Oke Kang, hatur nuhun infonya.
Sepertinya sudah mulai ada pergerakan dari titik GPS ini.
Oke, kalau gitu mulai berpencar dari sekarang.
Kalau emang ada pergerakan.
Kemungkinan besar Putri sama Pangeran bisa diselamatkan.
Oke, kita mulai berpencar.
Kamu ke arah sana, kamu ke arah sana.
Kamu dan teman-teman kamu ikuti saya.
ayo kita berangkat dari sekarang
Sekarang udah mulai gelap.
Gue harus bisa secepatnya nemuin Putri.
Putri pasti ketakutan.
Udah gelap banget lagi.
Percuma banget gue jalan di sini.
Kamu di mana sih?
Semoga kamu baik-baik aja ya.
Aku takut banget kamu kenapa-napa.
Ah!
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Apa nggak seharusnya?
Kita istirahat.
Aja di villa. Sesuai.
Sama saran mereka.
Din, gimana gue bisa tenang?
Di villa. Kalau sahabat.
Sahabat gue itu tersesat dan dengan
Ketemu-ketemu sampai.
Sekarang. Iya, Cit.
Sabar, tenang.
Lo minum dulu ya, Cit.
Hati-hati, masih panas.